Sebuah kenyataan bagi Nuraini memanggul beban berat untuk menyambung hidup.
Bukan baru sebentar Nuraini menjadi buruh panggul karung semen sejak belia.
Kelas 3 sekolah menengah pertama atau SMP.
Kini Nuraini sudah berusia 21 tahun.
Kegigihannya memanggul karung demi karung semen telah mengantarkannya menjadi
Mahasiswi semester 4 Fakultas Olahraga Universitas Negeri Makassar.
Ya, dari setiap karung yang dipanggul, Nuraini mendapatkan upah Rp600.
Bukan penghasilan yang banyak, tetapi cukup bagi Nuraini.
Pekerjaan memanggul semen ini ia lakukan bersama keempat adiknya.
Rata-rata Nuraini dan saudaranya harus memanggul 850 karung semen dari satu truk.
Tak pernah terpikir rasa malu atau mengeluh.
Nuraini ikhlas menjadi buruh panggul demi membantu ekonomi orang tua.
Karena sekarang libur semester, jadi saya bantu orang tua saya kerja.

Sudah lama ini.
Tetap dijalani.
Sudah lama, dari kelas 3 SMP.
perasaan malu nggak sih?
Maksudnya angkat seperti ini, kerja seperti ini?
Tidak ada, buat apa malu?
Dari hasil memanggul karung semen ini,
Nuraini dan seluruh adiknya tidak ada yang putus sekolah.
Ayah Nuraini pun berharap anak-anaknya bisa memperbaiki nasib.
Dengan menempuh pendidikan hingga jenjang yang lebih tinggi.
Pulang sekolah, dia bantu lagi saya.
Kalau tidak ada biasa juga.
Oh, dia sekolah semua, Pak?
Tidak pernah ada yang putus sekolah misalnya.
Ya, syukur alhamdulillah tidak ada juga.
Karena itu saya pikir, saya kasih tahukan dia, jangan.
Ya biarpun bagaimana kesusahannya orang tua.
Harus ke sekolah.
Nuraini pun berharap.
Setiap karung semen yang ia panggul.
Akan mengantarkannya mewujudkan cita-cita menjadi seorang guru.
Hasrul Nawir, Pinrang, Sulawesi Selatan.